Saudara, polisi akhirnya membebaskan korban begal yang sempat jadi tersangka pembunuhan.
Polisi memastikan korban terpaksa membunuh pelaku begal karena membela diri dan adiknya.
Direktorat Reserse Kriminal Umum Polda Jambi membebaskan Vicky Harman.
Yang sebelumnya dijerat pasal penganiayaan hingga mengakibatkan korban meninggal dunia.
Namun berdasarkan penyelidikan lebih lanjut, Vicky ternyata merupakan korban begal.
Yang terpaksa melawan karena membela diri.
Vicky segera dikembalikan ke pihak keluarga setelah polisi menerbitkan surat perintah penghentian penyidikan.
Hari ini akan dilaksanakan gelar perkara SP3 penghentian proses penyidikannya.
Dan si tersangka akan segera dilepaskan.
Si tersangka dalam arti yang menjadi korban.
Di dalam proses awal ya dengan kejadian tersebut sampai saat ini belum ada melakukan pelaporan ke pihak kepolisian.
Baik itu di Polres maupun di Polda.
Saudara Vicky Harman harus menempuh jalan panjang akibat pembegalan yang dialami pada 30 April lalu.
Polisi sempat tak percaya Vicky merupakan korban dua orang begal sehingga akhirnya ditetapkan sebagai tersangka.
Tewas dan lainnya kritis dalam kasus ini.
Vicky Harman harus menyandang status tersangka setelah melawan dua pelaku begal hingga tewas dan satu lainnya terluka.
Saat pemeriksaan, tersangka mengaku membela diri saat kejadian.
Adiknya yang bersamanya saat itu dipukul pelaku begal.
Telah ditetapkan satu orang tersangka atas nama FH.
Dalam perkara tindak pidana penganiayaan yang mengakibatkan orang meninggal dunia.
Kedua orang ini melakukan pemalakan.
Dan tadi saya sampaikan, mencari adalah uang.
Dengan cara memaksa dan juga memukuli para.
Korban pemalakan dalam hal ini terduga tersangka.
Saudara Eva dan juga adiknya.
Saudara FA melakukan perlawanan.
Senjata tajam. Mengeluarkan senjata tajam dan mencoba melukai dan akhirnya terlukalah saudara FH.
Kasus pembunuhan pelaku begal di Kabupaten Tanjung Jabung Barat.
Adalah bentuk pembelaan diri sendiri.
Dengan diskresinya bisa mengambil kesimpulan.
Kenapa dalam hukum pidana itu?
Sebelumnya disangkakan pasal penganiayaan.
Yang menyebabkan korban kematian.
Dan saudara, untuk mengetahui informasi terbaru
Kita sudah bergabung dengan jurnalis Kompas TV,
Atau perintah penghentian penyidikan.
Lalu bagaimana kondisi Vicky Harman?
Hendak mampir ke rumah makan.